Kampung Kincir yang masuk dalam wilayah terpencil di Kabupaten Cilacap butuh waktu sekitar 2 jam perjalanan menggunakan perahu sebagai sarana transportasi utama. Daya listrik yang dihasilkan dari pembangkit listrik tenaga hybrid atau PLTH ini mencapai 16.200 watt peak. Kincir angin lebih mudah dirawat dan murah. Warga hanya dikenai biaya Rp25.000 per bulan. Kini harapan warga untuk menikmati
Cahaya terang menerangi kampung mereka terutama di malam hari pun sudah terwujud. Karena dulu itu benar-benar di sini tuh gelap, Mas. Kalau sekarang? Kalau sekarang, alhamdulillah, bahkan sekarang bisa nonton TV, radio juga bisa. Apalagi untuk anak-anak yang belajar itu kalau malam sekarang udah bisa, alhamdulillah ngaji juga udah bisa. Jadi fasilitasnya udah memadai lah, Mas. Listrik ya. Iya. Selain menunjang sarana pendidikan dan tempat ibadah, keberadaan listrik di Kampung Kincir turut mengembangkan perekonomian masyarakat. Juga saya bersyukur adik-adik kelas saya, adik-adik anak-anak Dusun Bondan ini bisa belajar maksimal ketika malam hari bisa mengaji di masjid, karena dulu kan tidak bisa.
Intinya rasa syukur yang luar biasa. Terima kasih kepada RU 4 Cilacap dan Politeknik Negeri Cilacap dan pihak-pihak terkait lainnya.
PLTH dari kincir angin dengan panel surya ini merupakan program pengembangan energi terbarukan.
dari PT Pertamina Refinery Unit 4 Cilacap.
Keberadaan listrik tenaga kincir angin ini sangat membantu kegiatan warga, baik kegiatan ekonomi maupun kehidupan sehari-hari.
Diharapkan dengan adanya PLTH ini semakin banyak warga yang mendapatkan pasokan listrik.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.